Presiden Joko Widodo sejak Sabtu 3 September telah resmi menaikkan tarif bahan bakar minyak jenis Pertalite.
Dari Rp7.650 per liter menjadi Rp10.000 per liter.
Kenaikan harga Pertalite membuat para sopir angkutan umum di Kota Bandung menaikkan tarif sebesar Rp1.000 hingga Rp2.000.
Hal ini dilakukan karena setoran mereka kepada para pemilik kendaraan tidak berkurang.
Meski ongkos operasional naik akibat kenaikan harga Pertalite.
Namun, keputusan tersebut tidak serta-merta disetujui oleh pengguna angkutan umum, sehingga masih banyak yang membayar dengan tarif lama.
Ya kalau ditaikin sedikit ge barusan kakak banyak yang bilang we muatannya gitu-gitu ah. Seperti biasa we, dah ongkos mah seperti biasa. Kalau hitung-hitungannya harus.
Ya secara spontan naik sih, tapi kan sewa masih ngambek-ngambek dinaikin ongkos gitu.
Padahal naiknya nggak seberapa, paling-paling juga 2.000 sampai 1.000 sampai 2.000.
Bukan protes lagi, marah-marah, apalagi ibu-ibu yang mau pulang dari pasar.
Untung aja nggak dilempar terasi.
Kenaikan tarif juga diterapkan oleh para penyedia jasa ojek pangkalan.
Di daerah Buah Batu misalnya, para tukang ojek telah menaikkan tarif sebesar Rp2.000 kepada para penumpang.
Kenaikan tersebut belum menyebabkan turunnya jumlah penumpang, meski masih ada masyarakat yang mengeluh.
Untuk ojek sendiri mengikuti ya, mengikuti sesuai dengan yang sudah diumumkan.
Jadi begitu harga bensin naik, otomatis kita juga naik.
Sebagian ada yang masih mengeluh, tapi kebanyakan sih mereka paham ya.
Karena pengumuman kenaikan BBM sendiri kan sudah merata ya, sudah banyak diinformasikan.
Jadi mereka anggap kenaikan yang kita berlakukan kepada konsumen itu dianggap wajar lah Rp2.000 itu.
Sementara itu, lonjakan harga yang signifikan terjadi pada bus antar kota antar provinsi.
Di Terminal Cicaheum, Kota Bandung, rata-rata kenaikan tarif mencapai 20 hingga 30%.
Atau sekitar Rp50 hingga Rp75.000.
Bahkan untuk bus dengan kelas Presiden Eksekutif dari Bandung menuju Kota Malang,
Kenaikan tarif bisa mencapai hingga Rp100.000.
Sejauh ini, baru satu perusahaan otobus di Terminal Cicaheum yang masih bertahan dengan harga lama.
Kenaikan tarif bahan bakar minyak membuat tarif angkutan umum terutama bus antar kota antar provinsi juga harus meningkat.
Salah satunya adalah bus dari Bandung menuju Surabaya yang awalnya berharga Rp250.000.
Kini menjadi Rp325.000 dan menyebabkan beberapa masyarakat harus mengurungkan niatnya untuk pulang ke Surabaya.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.